Hai Vira, apa kabar?
Kalau misalnya dengerin musiknya Vina, saya agak-agak berasa agak di mana ya?
Kayak di sudut-sudut, bukan dong, di sudut-sudut kecil di Eropa gitu kan. Oh,
Apa sambil minum teh, kopi, asik banget.
Tapi gimana sih Vira mendeskripsikan, mendefinisikan aliran atau gaya musik kamu?
Soalnya kan agak apa ya? Jadul.
Jadul, vintage gitu kan.
Sebenarnya sih kayaknya akumulasi dari berbagai jenis musik yang aku dengar aja sih.
Tapi emang mostly sukanya dari tahun 30 sampai
70 lah gitu. Dari tahun 30 sampai tahun 70. Lahir tahun berapa sih sebenarnya? 1800. Oh.
Umur kamu berapa sebenarnya? 24.

Itu emang terbiasa dari dulu, artinya mendengarkan dari kapan kamu? Kayaknya.
Inputnya dari keluarga ya.
Nenek tuh suka dengerin lagu-lagu Beatles gitu.
Jadi dari kecil emang apa subconsciously dengerin itu kali ya.
Jadi kayak Secara tidak sengaja ke sana kayaknya deh. Kebawa gitu ya.
Oh, suka sih, pasti.
Soalnya kan aku kids zaman 90.
Kids zaman 90.
Jadi pasti lah dikenal lah dari TV, dari radio.
But anyway, kita harus ucapkan selamat juga karena Vira Talisa juga.
Masuk dalam salah satu kategori pendatang baru terbaik di nominasi AMI Awards.
Gimana pas pertama kali tahu masuk dalam jajaran nominasi?
Kemudian juga bersaing dengan itu seangkatan kayaknya ya, yang lain ya.
Enggak, karena taunya juga dikasih tahu. Saya funny story sih, ini aku lagi makan mie.
Korea gitu di suatu restoran, terus tiba-tiba dapet WhatsApp dari teman.
Oh, ini lo dapet.
Maksudnya pertama kali tahu nggak official gitu, jadi tahu dari teman dikasih tahu.
Terus habis itu, anyways, senang sih.
Cuman ya tidak ada persaingan lah, kita saling mewarnai industri musik saja. Ya.
Keren banget ya.
Oke, kita ngomongin lagi dulu ketika pertama kali berkecimpung artinya di industri musik Indonesia.
Juga melalui jalur ada SoundCloud ya.
Ada perbedaan nggak ketika dulu di SoundCloud dengan ini apa sih, ada mini album ya?
Perbedaannya mungkin lebih proper aja kali ya rekamannya.
Waktu di SoundCloud aku kan rekamannya sendiri, jadi semua bukan apa ya, keahlian juga, jadi senang-senang aja gitu.
Nah, ini lebih kerja sama sama orang, jadi lebih melatih skill sosial. Eh, enggak juga sih. Intinya lebih kerja sama sama orang sih.

Iya, itu juga benar. Dan lebih proper aja rekamannya lebih di studio.
Oke, ini ada mini album. Mini album, dalam mini album ada berapa lagu?
Dalam ya, masih nulis sih, masih mentah.
Semua lagu-lagu kamu tuh kamu tulis sendiri?
Imajinatif juga ada, true story juga ada.
Next targetnya apa?
Next target sih mungkin lebih sebenarnya simple sih, lebih mau mendengarkan musik aku ke khalayak yang lebih luas lagi.
Misalkan sini Jakarta, terus nanti satu Indonesia.
Mungkin salah satunya bisa itu tadi ya, melalui jalur masuk di nominasi pendatang baru terbaik di AMI.
Mudah-mudahan nanti menang, apa ya, diapresiasi juga baik pasti tentunya ya.
Thank you banget Vira sudah datang di Showbiz News kali ini. Sukses juga untuk karir bermusiknya.
Salaman dulu.
Oke, kita salam.
Lumayan ya, berasa mirip nggak sih? Maksudnya seangkatan nggak sih?
Kita akan kembali usai jeda dengan Rita Ora yang juga akan hadir dengan video klip barunya yang digadang-gadang katanya sih sebagai lagu terbaik selama karirnya.